PT Angkasa Pura II mengusulkan suntikan dana dari pemerintah sebesar 2 triliun rupiah.
Untuk menambah landasan atau runway ketiga di Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dilansir Detik Finance, dana segar itu diusulkan dalam bentuk penyertaan modal negara PMN.
Direktur Angkasa Pura II Budi Karya Sumadi mengatakan PMN kali ini merupakan yang terakhir diminta oleh AP2.
Karena setelah Terminal 3 Ultimate beroperasi, AP2 akan mampu mendanai sendiri pengembangan bandara tanpa suntikan dana pemerintah.
Menurut Federal Aviation Administration FAA, P2 wajib membangun landasan baru.
Bila pergerakan di bandara melebihi 420 ribu pesawat per tahunnya.
Runway baru ini akan dibangun secara bertahap dan diharapkan bisa beroperasi di akhir 2019.